Reformasi, penguatan supremasi hukum, dan sistem meritokrasi.
Serta peningkatan kualitas demokrasi yang berkedaulatan rakyat.
Guna peningkatan sebesar-besarnya untuk kemakmuran rakyat.
7. Rakernas 5 partai mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Yang telah memberikan dukungan kepada Ganjar Pranowo dan Profesor Mahfud MD.
Dan tentunya kepada PDI Perjuangan.
Yang telah dipercaya rakyat memenangkan.
Pemilu legislatif 3 kali berturut-turut.
Harus diwujudkan untuk memperbaiki tiga pilar partai.
Struktural, legislatif dan eksekutif.
Sehubungan dengan adanya perilaku kader partai.
Yang tidak menjunjung tinggi etika politik.
Dan melakukan hal-hal yang bertentangan dengan ideologi partai.
Serta melakukan pelanggaran konstitusi dan demokrasi.
Rakernas 5 partai menyampaikan permintaan maaf kepada seluruh rakyat Indonesia.
Lima partai merekomendasikan untuk menyempurnakan sistem rekrutmen, pelatihan, kaderisasi, dan penugasan partai.
Yang berpotensi mengorbankan kepentingan nasional dan kedaulatan Indonesia.
9. Rakernas 5 partai mendorong seluruh jajaran 3 pilar partai untuk solid bergerak menjalankan program kerakyatan dengan meningkatkan.
Keberpihakan kepada petani, nelayan, buruh dan seluruh lapisan masyarakat lainnya.